Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika melaporkan hingga akhir September 2020.
Pemantauan terhadap anomali iklim global di Samudra Pasifik Ekuator menunjukkan anomali iklim La Nina sedang berkembang.
BMKG meminta masyarakat untuk mewaspadai dampak lanina yang saat ini sedang bergerak di Samudra Pasifik.
Dan untuk mengelaborasi hal tersebut, kami telah terhubung dengan Deputi Bidang Klimatologi BMKG Herizal.
Selamat sore Mbak Dea.
Pak Herizal, kita tahu sepekan terakhir cuacanya panas, tiba-tiba hujan.
Apakah ini kemudian menjadi dampak yang ditimbulkan dari iklim La Nina yang saat ini sedang terjadi?
Terima kasih, Mbak.
Ini pertanyaan dampak dari panas ke tiba-tiba hujan, mungkin ini fase transisi.
Bagaimana kita ketahui bahwa bulan September ada transisi dari musim kemarau ke musim hujan.
Dari musim kemarau ke musim hujan, misalnya kita sering menemukan fenomena cuaca ekstrim, lebat bentar, kemudian hilang panas lagi.
Namun memang yang sekarang di bulan Oktober kita sedang memasuki dari musim kemarau ke musim hujan.
Nah, memang dari pantauan kami kalau kita bicara iklim, kita ada baca bicara ada beberapa yang bisa mempengaruhi variabelnya yang mengendalikan.
Kemudian muka laut.
Timur Lautnya ada dua, di Pasifik dan di Samudra India.
Yang lebih spesifik ini yang selalu kita amati karena ini yang berdampak lebih sering sama atau mungkin lebih basah.
Nah, untuk sekarang kita pantau sejak bulan Agustus yang lalu sampai dengan sekarang, anomali suhu laut di Pasifik lebih dingin dari biasanya.
Nilai normalnya. Karena setelah 2 bulan berturut-turut kita pantau seperti itu,
BMKG menyatakan bahwa tahun ini dipengaruhi oleh La Nina.
Dan bukan hanya BMKG saja menyatakan bahwa sekarang lainnya telah muncul.
Lembaga Meteorologi Dunia juga lain, kata Beyond Australia, Meteorology Agency dan lainnya yang menyatakan seperti itu.
Nah, sekarang kita bicara mau masuk kemarau, musim hujan.
Kendala ini artinya bahwa musim kemarau, musim hujan sekarang ini mungkin lebih dipakai lebih ekstra lagi.
Karena kalau kita bicara tadi dampak dari fenomena global.
Dari anomali termuka laut di Pasifik ini.
Tadi bisa membuat iklim kita lebih kering atau lebih basah.
Kalau dia apa namanya El Nino lebih kering, tapi kalau La Nina lebih basah.
Nah, sekarang kelihatannya kecenderungan memang.
Memang sudah terjadi, terprediksi dia akan meningkat dari lemah.
Jadi moderate dengan akhir tahun dan awal tahun.
Kemudian kembali lagi jadi netral mungkin di sekitar bulan Maret sama April.
Jadi itu kira-kira.
Kondisi ini akan berlangsung beberapa
Saat dan kemudian apa saja yang kemudian disarankan oleh BMKG.
Untuk bisa menjadi pelajaran bagi masyarakat untuk bisa mengantisipasi dampak ini?
Iya, karena kalau bicara tadi apa namanya La Nina, biasanya adalah tadi potensi curah hujan lebih tinggi dari biasanya.
Sebagai konsekuensi dari curah hujan yang turun akan lebih tinggi dari biasanya.
Maka potensi bencana hidrometeorologi.
Juga meningkat bencana banjir maupun tanah longsor.
Nah, untuk bencana potensi banjir.
BMKG bersama dengan EU dan BIK telah membuat peta daerah rawan banjir.
Kemudian dari peta tersebut kita membuat prediksi daerah yang punya potensi banjir.
Sedangkan daerah yang longsor mungkin teman-teman dari PM yang memanfaatkan data.
BMKG membuat daerah rawan longsor.
Potensi banjir dan longsor ini harap diperhatikan oleh masyarakat.
Terima kasih Pak Herizal, Deputi Bidang Klimatologi BMKG sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.